Tidak ada keluhan, tidak ada apa-apa, ya tidak ada masalah.
Pekan ini heboh kabar polemik seputar proses pengadaan vaksin Nusantara.
Salah satu komponennya, Fakultas Kedokteran Kesehatan Masyarakat dan Keperawatan UGM.
Mengundurkan diri dari tim peneliti.
Wakil Dekan FKKMK UGM Yodi Mahendra Data mengaku,
Alasan mundurnya para peneliti ini dari tim.
Akibat merasa tidak dilibatkan dalam sejumlah proses.
Salah satunya penyusunan protokol penelitian.
Hal ini menyulitkan para peneliti UGM untuk terlibat dalam penelitian.
Karena tidak mengetahui secara detail terkait penelitian vaksin Nusantara.
Para peneliti kami yang di situ disebutkan itu.
Belum pernah terlibat atau dilibatkan secara langsung dalam penelitian tersebut.
Bahkan juga belum pernah melihat protokol klinisnya, protokol uji klinisnya.
Sehingga itu kan sulit untuk menjadi anggota.
Kalau juga tidak tahu.
belum pernah tahu detail dari penelitian tersebut
Belum pernah tahu protokol penelitiannya.
Dan juga selama ini belum pernah diajak diskusi secara langsung.
Awal pekan ini kabar tersebut bahkan mendapat reaksi beragam dari warganet.
Salah satu dokter yang terkenal vokal di lini masa Twitter.
Andi Komeni Takdir menyebut tim UGM di ghosting oleh Vaksin Nusantara.
Pengadaan vaksin Nusantara di Indonesia bisa dibilang mengundang perbincangan sejak awal.
Nama vaksin yang digagas oleh mantan Menkes Terawan Agus Putranto ini.
Diklaim pertama di dunia dalam menggunakan teknologi dendritik untuk COVID-19.
Namun, teknologi ini dinilai sejumlah ahli terlalu rumit dan memakan biaya yang tinggi.
Sementara itu, meski sudah mundur dari konsorsium vaksin Nusantara,
FKKMK UGM menegaskan juga masih terlibat dalam sejumlah penelitian lainnya.
Di antaranya, penelitian vaksin merah putih yang dikembangkan beberapa universitas.
Hasil inisiasi Kementerian Riset dan Teknologi.
Tim Liputan CNN Indonesia.